Bener nih, kakak nggak mau coklatnya? Enggak, makasih. Enak ya, Dan?
Enak ya, Dad ya.
Abah baru ini makan coklat enak. Gratis.
Bu, saya pamit dulu. Ada urusan. Mari Bu, Pak. Anissa, Akang pulang dulu.
Anissa, ini Kang Zainuddin mau pulang. Kok diam?
Wah, bagus juga ini karpetnya.
Tapi warnanya merah. Abah mah belum pernah lihat di masjid atau di musola.
Yang pakai karpet warnanya merah. Abah, kita teh harus bersyukur masih ada yang
Karpet ke musola.
Daripada tidak pakai karpet, Abah masuk angin, dak ditdut di mana-mana.
Ya juga kamu mah. Itu nulis apa? Ini disuruh Pak Haji Alwi ngasih tanda karpetnya.
Tuh lihat nih. Oh. Al Ikhlas. Al. Al Al. Al.
Ayolah Siti, hutang Mas.
Betul-betul belum ada uang.
Jadi saya belum bisa bayar hutang.
Saya tuh belum selesai ngomong.
Asal Siti mau jadi istriku, ya.
Kang, hutang tetap hutang.
Jadi saya berkewajiban untuk membayarnya.
Iya, utang juga tetap utang.
Tapi cinta oge tetap cinta, ya.
Anissa, hayu atuh akang antar biar lebih cepat.
Terima kasih, Kang.
Saya jalan kaki saja.
Di depan juga banyak angkot kok.
Aduh, jangan jalan kaki atuh.
Nanti pulang sekalian akan jemput.
Terima kasih, Kang.
Nggak usah repot.
Saya sendiri juga bisa.
Kalau begitu bareng dengan Anissa ya, Kang. Saya juga ke pasarnya cuma mau ngambil kunci musola yang ketinggalan di warung.
Dengan Anissa ya. Kang Udin, maaf saya mau bareng Kang Akbar saja. Sampai di musola.
Sampai di pasar, saya mau naik angkot. Terima kasih, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kunyuk. Eh, kunyuk. Kamu jangan coba-coba deketin Anissa ya. Udah, bos, ajar aja.
Dia. Saya tidak mengerti maksud Kang Udin. Nah, udah bos, sikat aja bos. Jangan.
Banyak cincong kamu. Anissa itu jodohku. Kamu jangan macam-macam ya. Kali ini aku masih sabar. Awas kamu. Awas lu. Tekuk sih. Komiknya Kang Zainu.

nggak apa apa bareng saja dengan anissa ya
sampai di musola eh sampai di pasar saya mau naik angkut
Buat Kak Anissa. Yang satu sudah habis, yang satu lagi kita makan, Bah. Ini mestinya tuh buat Anissa tuh. Kamu jangan gitu, Dan. Itu namanya khianat. Amanah itu harus disampaikan. Kamu teh. Habisnya sebel sama